Mabes Polri akan memberikan keterangan untuk memperkuat kasasi yang akan diajukan jaksa penuntut umum terhadap vonis bebas Alfian Tanjung.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Polri, Brigjen Muhammad Iqbal mengatakan
Polri menghormati putusan hukum majelis hakim atas vonis bebas Alfian Tanjung.
Namun Iqbal menegaskan penyidik akan memperkuat berkas dengan memberikan bahan-bahan keterangan yang dibutuhkan jaksa penuntut umum.
Iqbal menambahkan polisi akan mengawal kasus yang melibatkan Alfian Tanjung.
Kita hormati proses hukum, tapi kan masih ada upaya lagi.
Masih ada upaya, penyidik jelas akan mengajukan kasasi.
Jelas, tahapan demi tahap, jelas hak hak tersangka juga sudah dipenuhi, didampingi oleh pengacara dan lain-lain. Biasa ini.
Ini hal yang biasa, tidak usah terlalu dibesar-besarkan.
Di dalam due process of law, apalagi dalam negara kita ini, criminal justice system.
Itu adalah penjabaran atau katakanlah manifestasi dari negara hukum.